Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto menjamin ketersediaan kebutuhan pokok masyarakat.
Khususnya dalam menyikapi pembelian kebutuhan pokok dalam jumlah berlebihan.
Setelah pengumuman positif corona pada dua WNI.
Untuk menjaga stabilitas harga dan ketersediaan kebutuhan pokok.
Pemerintah meminta masyarakat tetap tenang dan tidak terprovokasi.
Dengan beredarnya informasi tentang minimnya pasokan kebutuhan pokok.
Mendag menyebutkan telah mengeluarkan surat persetujuan impor pada komoditas gula kristal merah.
Untuk bahan baku gula kristal putih konsumsi sebanyak 438.802 ton.
Untuk memenuhi kebutuhan hingga Mei mendatang.
Serta surat persetujuan impor untuk komoditas bawang putih sebagai tambahan stok.
Selain itu, Kemendag mengimbau kepada produsen, distributor, dan penjual pengecer.
Untuk tidak menaikkan harga jual masker dan cairan pencuci tangan.
Mendag menegaskan tidak ada larangan ekspor masker ke pasar dunia.
Namun pemerintah meminta eksportir untuk memprioritaskan kebutuhan domestik.
Pemerintah menghimbau masyarakat untuk tidak panik buying atau berbelanja berlebihan.
Karena pasokan barang kebutuhan pokok saat ini jumlahnya cukup.
Jadi masyarakat diminta.
Berhati-hati dalam mengambil sikap mengenai berbelanja.
Karena silakan berbelanja.
Disarankan sesuai dengan kebutuhannya.
Jadi pemerintah juga akan memastikan.
Pasokan dari barang itu cukup terpenuhi.
Banyaknya pedagang yang memanfaatkan momentum.
Di tengah kebutuhan masyarakat terhadap masker dan cairan antiseptik,
Akibat merebaknya kasus virus corona.
Membuat Polda Metro Jaya melakukan inspeksi.
Mendadak ke Pasar Obat Pramuka.
Polisi mengancam akan menindak tegas.
Para penjual yang menaikkan harga berkali-kali lipat.
Polda Metro Jaya melalui Satuan Direktorat Kriminal Khusus dan Narkoba.
Mendatangi Pasar Obat Pramuka, Jakarta Timur, Rabu siang.
Kedatangan petugas ini untuk menginspeksi para pedagang.
Yang menjual masker dan cairan antiseptik.
Yang saat ini banyak diburu masyarakat.
Akibat merebaknya kasus virus corona.
Dalam sidak ini polisi mendapati harga penjualan yang tidak wajar.
Seperti masker bedah yang dijual dengan harga Rp300.000 per kotak.
Dari seharusnya cuma seharga Rp30.000 untuk satu kotak.
Berisi 50 masker.
Tidak hanya itu, masker jenis N95 dijual dengan harga Rp700.000 per kotak.
Dari harga normal Rp200.000.
Para pedagang kini menjualnya dengan harga Rp100.000 per botol.
Padahal harga normalnya Rp50.000.
Pihak kepolisian pun mengaku akan menindak tegas.
Para pedagang nakal yang menjual masker dan cairan antiseptik dengan harga tidak normal.
Termasuk para distributor yang berusaha menimbun barang untuk mendapatkan keuntungan pribadi.
Juga ada beberapa masker-masker ini yang coba nanti akan kita selidiki lagi.
Apakah memang ada izin standar di sini, SNI-nya di sini.
Karena ada beberapa kita temukan memang tidak ada SNI.
Standar dari Depkes namanya ya.
Ini yang nanti akan coba nanti dari tim nanti akan menyelidiki.
Apakah itu rugi? Karena memang kemarin kita juga sudah membongkar satu pabrik pembuatan yang sama seperti ini.
Harga tergantung kepada masyarakat sendiri.
Kalau saudara-saudara datang kepada toko yang ada,
Memang sebetulnya stok barang ada.
Stok barang cukup.
Tetapi ketika saudara-saudara seolah-olah akan memborong keseluruhan.
Maka banyak tangan yang bermain.
Tetapi saya meyakinkan kepada masyarakat bahwa.
Toko di Pasar Pramuka tetap.
Berkomitmen untuk membantu.
Ketersediaan produk tersebut.
Inspeksi mendadak kepolisian ini diharapkan dapat menekan tingginya harga jual masker dan cairan antiseptik.
F. Rizal, Jakarta.
Sementara itu, pemberian insentif oleh pemerintah bagi maskapai.
Dinilai mampu membantu menstabilkan pendapatan maskapai.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengaku
Angka sementara menunjukkan insentif mampu menstabilkan pendapatan maskapai.
Irfan mengaku Garuda mengalami penurunan jumlah penumpang yang mempengaruhi pendapatan akibat penyebaran virus corona.
Hingga kini pihaknya belum dapat memastikan peningkatan jumlah penumpang maskapai Garuda Indonesia.
Setelah pemerintah memberikan insentif bagi maskapai.
Namun Irfan mengaku tren sementara insentif mampu menstabilkan kembali jumlah penumpang yang berdampak pada pendapatan maskapai.
Kursi per pesawat menuju 10 destinasi wisata.
Lagi lihat nih, karena orang Indonesia kan rata-rata kan weekend traveler ya. Karena ini kita masih lihat, mudah-mudahan besok kita dapat laporan apakah ada peningkatan atau menahan atau stabil. Jadi kan mestinya turun tapi karena didukung sama pemerintah jadi stabil atau sebenarnya tidak ada impact-nya. Kita sih sementara lihat angka-angkanya ada impact-nya sih. Jadi selain menahan mereka yang biasa berpergian kan biasanya karena ada insentif jadi akhirnya tetap berpergian gitu.
Oh sudah termasuk dalam insentif itu. Nanti bagaimana kita menagih, kita akan cari cara lah.
Tapi kita berhubungan dengan orang-orang yang oke kok di pemerintahan, jadi oke. Apalagi Bu Sri Mulyani kan sangat pendukung ini.
Masuknya virus corona ke tanah air memicu keresahan masyarakat yang berujung panic buying. Warga berlomba.
Memborong kebutuhan pokok dan kelangkaan masker pun terjadi di pasaran.
Selain itu, efek domino virus corona juga mengancam stabilitas ekonomi tanah air.
Bagaimana perilaku panic buying dan penyebaran virus corona dilihat dari aspek perilaku masyarakat?
Dan apa yang harusnya dilakukan pemerintah untuk mengkontrol sektor perekonomian Indonesia? Pekan ini akan membahasnya dengan para narasumber.
Yang sudah hadir di studio bersama saya ada sosiolog Mbak Devi Rahmawati. Terima kasih sudah hadir, Mbak Devi. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Dan juga Mbak Eni Srihartarti, Direktur Eksekutif dari Indef. Selamat malam, Mbak Eni.
Selamat malam, Mbak Nana.
Terima kasih sudah hadir Mbak, Mbak semuanya.
Sedikit koreksi, saya udah nggak direktur.
Oke, pengamat sosial. Oke.
Kita akan langsung saja mungkin ke Mbak Devi. Ini kan fenomena panic buying kemudian langsung menyerang masyarakat.
Pada saat pemerintah dalam pekan ini mengumumkan adanya kasus positif corona di Indonesia.
Bagaimana Anda melihatnya dari kacamata perilaku masyarakat sih Mbak sebetulnya?
Perilaku demikian, perilaku yang ketika terjadi informasi awal tentang sebuah kondisi emergensi.
Itu menjadi sesuatu yang tanda kutip wajar. Karena kalau kita bisa lihat di luar negeri itu juga menjadi sebuah respon alamiah masyarakat ketika mereka menghadapi sesuatu yang dipenuhi ketidakpastian.
Ketidakpastian akan menimbulkan ketakutan yang reaksinya adalah salah satunya adalah dengan mempersiapkan diri.
Jadi ini adalah bagian dari paket untuk mempersiapkan diri.
Karena sudah banyak studinya bahwa.
orang akan mengalami lebih banyak ketakutan ketika di spek their parentsolution it's pretty good
1 juta daripada merasakan kebahagiaan kita yang mendapatkan uang 1 juta.
Karena bagi mereka rasa kehilangan itu jauh lebih kuat dibandingkan rasa kesenangan.
Nah, ini secara psikologi publik seperti itu.
Ditambah yang kedua, ketika mereka tidak punya referensi ketika menghadapi situasi seperti ini.
Yang dia tahu adalah bahwa referensi yang lain-lain adalah atau dia lihat di daerah lain, negara lain melakukan hal yang sama.
Maka mereka akan berbondong-bondong melakukan hal yang sama terkait dengan referensi yang dia lihat di berbagai media.
Jadi ini merupakan insting naluriah manusia sebetulnya ya. Pada dasarnya itu bukan hanya terjadi di Indonesia tapi terjadi di negara lain seperti itu ya.
Bisa dilihat, bahkan studi di Inggris misalnya 1 dari 10 itu pasti melakukan panic buying.
Bahkan studi yang dilakukan oleh researcher yang lain, bahkan satu di antara tiga akan melakukan panic buying.
Tapi kan kasusnya di Indonesia itu nggak sebanyak di negara lain ya Mbak ya.
Kalau kita lihat kan di negara lain panic buying memang terjadi.
Karena kasusnya yang positif juga banyak.
Di Indonesia baru yang positif dua itu panic buyingnya sudah seperti di negara lain gitu.
Apa bedanya kemudian?
Tambah tadi selain dua alasan tadi, alasan basic instinct tadi, lalu juga referensi tadi, yang ketiga adalah kita lihat bagaimana media.
Khususnya media sosial memperlihatkan misalnya suasana kota mati dan sebagainya, tentu saja.
Belum lagi ditambah protokol yang mengatakan kalau kita habis ke mana-mana perlu 14 hari.
Artinya secara rasional orang harus mempersiapkan diri kalau saya terisolasi di rumah 14 hari.
Berarti saya harus memastikan saya dan keluarga saya bisa bertahan misalnya selama 14 hari itu.
Selain faktor media sosial yang tadi disebutkan oleh Mbak Devi ya, apa saja sebetulnya faktor pemicu orang melakukan panic buying?
Ya, pertama yang kelima adalah memang ketika informasi yang dia dapat belum utuh.
Makanya di seluruh dunia akhirnya tanggung jawabnya ketika periode pertama itu hal yang wajar.
Tapi periode berikutnya itu pemerintah harus turun tangan persis untuk memastikan sebuah informasi yang masif dan sistematis.
Artinya misalnya dari jam ke jam atau ada periode.
Per 3 jam atau 4 jam untuk memastikan agar masyarakat tahu betul posisi penyakit tersebut.
Oke, Mbak Eni, kalau tadi Mbak Devi sudah menyatakan bahwa pemerintah harusnya bisa memastikan dan juga mensosialisasikan.
Kalau dari Anda melihatnya pemerintah belum bisa mensosialisasikan dan juga memberikan pencegahan kepada masyarakat.
Sehingga tadi terjadi ketakutan di masyarakat, terjadilah panic buying itu, Mbak.
Ya, jadi pertanyaannya terjawab sebenarnya dengan perilaku masyarakat.
Jadi hampir secara sosiologi.
Ya, tadi saya sepakat dengan Mbak Devi, itu naluri betul, tetapi secara tindakan ekonomi yang memicu itu apa namanya, faktor utama adalah distrust, ketidakpercayaan.
Jadi ketidakpercayaan dari masyarakat terhadap berbagai satu informasi yang disampaikan.
Karena ini kan apa ininya cepat sekali ya. Satu hari sebelumnya bilang zero corona, sehari setelahnya.
Jadi ini memicu ketidakpercayaan.
Dan kedua adalah juga historical.
Jadi selama ini kan setiap menjelang Lebaran juga pemerintah selalu sampaikan ini aman, stok aman dan sebagainya, ternyata harga naik.
Jadi pengalaman itu juga yang memicu panic buying dari masyarakat.
Tetapi oke, itu stop, itu sebagai review kita.
Tetapi yang paling utama yang perlu kita pastikan termasuk peran media adalah memastikan bahwa tidak ada.
tidak ada alasan tidak ada alasan
Pun untuk di Indonesia masyarakat untuk panic buying.
Karena semua stok masih aman dan juga penanganan dari virus ini benar-benar harus konkret oleh pemerintah.
Karena sebelumnya tadi ya, distrust tadi kenapa?
Di antaranya kalau negara negara lain saja ini melarang warga negara asing untuk atau minimal membatasi.
Masuk ke negaranya.
Masuk dan melalui proses scanner yang sangat detail.
Nah, sementara kita nggak ada upaya yang serius.
Di bandara-bandara orang datang dari mana aja cukup mengisi kertas gitu kan, secara kertas.
Tidak ada thermoscanner yang belum benar-benar memadai.
Nah, sehingga itu yang menyebabkan tadi distrust dari masyarakat.
Oke, distrustnya itu hanya karena pemerintah dianggap tidak memberikan informasi yang transparan atau distrust karena pemerintah tidak bisa melakukan penanganan gitu.
Jadi ada ketidakpercayaan masyarakat.
Terlebih lagi penanganan.
Jadi yang namanya virus ini kan harus ada langkah langkah konkret.
Misalnya tadi orang masuk benar benar dites suhu badannya.
Terus juga ada perlengkapan untuk penanganan itu.
Misalnya ya, misalnya di tempat-tempat umum keramaian disediakan minimal ya tadi sanitary ya, yang bukan sanitary, yang untuk hand sanitizer.
Itu yang disediakan.
Dan juga baru ini kan setelah.
Ada dipastikan divonis ada yang positif, baru di kantor-kantor pemerintah, di tempat umum termasuk juga di gedung ini, itu orang dicek suhu badannya. Gitu.
Jadi ini yang membuat penanganan yang lambat itu yang membuat dan memicu ketidakpercayaan masyarakat sehingga masyarakat panik.
Mbak Devi, sebetulnya kalau sejak awal ada kepercayaan masyarakat, kemudian terhadap pemerintah ya, kemudian pemerintah juga transparan.
Apakah itu bisa meredam perilaku panic buying dari masyarakat, Mbak, sejak awal?
Enggak, karena kita lihat negara-negara lain yang jauh lebih maju juga melakukan hal yang sama.
Jadi artinya saya tidak melihat, mohon maaf mungkin saya kurang sependapat, artinya bukan hanya karena persoalan distrust terhadap pemerintah.
Yang berdasarkan studinya yang betul-betul ada kaitannya dengan dessert adalah Hong Kong.
Karena kita tahu hampir 6 bulan mereka memang ada riots yang selama 6 bulan itu terjadi.
Tapi di negara-negara yang sangat maju itu juga terjadi.
Kalau bicara tadi pangan, setahu saya 5 tahun terakhir harga pangan itu luar biasa ketika Lebaran.
Artinya sudah lumayan, koreksi saya kalau salah, tapi setahu saya memang sudah cukup baik 5 tahun belakang ini.
Tapi ini lagi-lagi memang basic instinct.
Nah, tinggal bagaimana kemudian pemerintah memfollow up-nya.
Dan artinya apa namanya, saya percaya lagi-lagi bukan karena negara kita terbelakang, bukan karena orang-orang kita misalnya mengkaitkan dengan tidak bisa baca, tidak mengerti, tidak ada urusannya.
Negara-negara maju juga terjadi dan bahkan lebih parah.
Anda lihat Sainsbury, Anda lihat segala macam, itu betul-betul shelf itu betul-betul kosong.
Di kita kan sebenarnya masih relatif oke lah.
Artinya tanda kutip ya, masih relatif lebih baik dibandingkan di negara-negara maju itu.
Oke, nanti kita akan bahas apakah panic buying ini juga membuat ambiarnya sektor perekonomian di Indonesia.
Kita akan kembali saat lagi CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya mau ke Mbak Eni terlebih dahulu.
Dampak panic buying ini mempengaruhi ambiarnya sektor perekonomian kita nggak, Mbak?
Yang pasti ambyarnya kemampuan daya beli masyarakat.
Karena dengan adanya panic buying.
Itu dengan pasti akan dimanfaatkan yang namanya spekulan.
Jadi begitu ada celah gitu, spekulan tuh nggak ada celah aja mencari celah.
Apalagi ada kejadian seperti ini.
Maka yang harus dilakukan masyarakat, kita harus sama-sama mengedukasi masyarakat.
Tidak ada untungnya panic buying.
Seandainya mereka memborong, paling berapa lama sih stoknya?
Paling 2 minggu.
Tapi setelah 2 minggu itu mereka akan menghadapi kenaikan harga.
Dan semuanya baik yang punya stok dan nggak punya stok.
Sama sama menghadapi harga yang naik.
Tetapi kalau semua santai, tenang.
Semuanya dengan kewisdoman, kebijaksanaan.
Ini semuanya tanggung bersama-sama bahwa kondisinya gitu.
Memang tidak bisa terhindarkan karena ini wabah gitu.
Tetapi kalau masyarakat ini sama-sama tidak panik.
Maka tidak ada celah satupun para spekulan itu untuk memanfaatkan kondisi ini untuk menaikkan harga.
Itu kan nggak wajar tiba-tiba harga masker yang
Normalnya satu biji 1.000, tiba-tiba 10.000.
Dan hilang dari pasaran.
Termasuk juga sembako-sembako.
Ini kan kebutuhan kita cukup.
Apalagi harga relatif selama ini bisa terkendali.
Jadi nggak ada alasan untuk panic buying, itu pertama.
Nah, yang kedua sebenarnya Mbak Nana yang paling sekarang.
Yang paling benar-benar harus segera direspon oleh masyarakat itu sebenarnya sektor industri.
Kalau pariwisata mau diapa apain ini karena wabah ya orang tetap takut.
Mau berpergian, mau dikasih insentif, mau ada diskon.
Padahal bahkan misalnya orang, Mbak Nana, saya kasih diskon tiket gitu.
Gratis bahkan gitu kan.
Tapi kalau di sana merasa tidak aman, destinasinya tidak aman, nggak bakal pergi.
Karena kesehatan tetap nomor satu.
Jadi industri yang paling terkena dampaknya ya.
Itu ternyata disuplai dari Cina.
Jadi tidak hanya bahan baku, termasuk juga barang modal.
Nah, sehingga dengan dan jangan lupa industri kita kan sebagian besar industri menengah.
Nah, sehingga stok bahan baku mereka terbatas.
Nggak seperti industri-industri besar gitu kan.
Nah, sehingga paling stok mereka tadi biasanya kan hanya untuk 1-2 bulan.
Nah, begitu ini tutup pabrik di Cina.
Maka pasokan bahan baku ini.
Nah, ini yang membuat mulai awal Februari kemarin.
Itu banyak sekali industri-industri yang terpaksa merumahkan sebagian karyawannya.
Oke, PHK ya, cukup banyak ya Mbak.
Kalau ini kita kan nggak tahu ya virus ini di Cina sampai kapan.
Dan juga seandainya pun nanti 2-3 bulan lagi dibuka.
Pasti ada delay waktu, kan ada jeda waktu.
Nah, sehingga ini yang sebenarnya perlu segera diantisipasi.
Oleh pemerintah, bagaimana alternatif bahan bakunya.
Termasuk juga ekspor kita kan.
Nah, sehingga ini yang betul-betul langsung directly berpengaruh kepada masyarakat.
Karena kalau terjadi PHK ya.
Dan apalagi menjelang nanti satu bulan lagi udah masuk Ramadan.
Maka kalau sampai orang ini kehilangan pekerjaan.
Dan belum ada alternatif ini kan.
Kesempatan kerja juga sangat terbatas.
Investasi juga masih sangat terbatas.
Maka ini akan menjadi persoalan sangat krusial di dalam perekonomian kita.
Oke, Anda melihat itu akan menjadi dampak sosialnya itu akan menjalar, Mbak?
Karena kan persoalan perekonomian.
Orang kehilangan pekerjaan.
Belum ada pekerjaan sampai nanti mau Lebaran.
Itu akan menjalar ke persoalan sosial, Mbak.
Ya, tentu saja akan ada erat kaitannya.
Tapi memang saya sepakat dengan beliau.
Bahwa memang perlu ada upaya yang lebih serius.
Satu, untuk mencegah kepanikan itu adalah dengan menyebar informasi yang tepat dengan lebih masif.
Persoalannya infodemik itu sangat berbahaya dibandingkan si virusnya ini sendiri.
Karena bagaimana ketika gambar-gambar, informasi-informasi hoaks yang terus beredar ini.
Justru betul betul mengganggu psikologis publik.
Yang akhirnya tadi yang efek dominonya tadi bisa memperkuat potensi.
Ketidakbaikan dalam sektor ekonomi.
Yang otomatis ketika masyarakat kemudian tidak memiliki penghasilan.
Lalu kemudian dalam jangka waktu panjang.
Tentu saja ini akan mengganggu pola pola hubungan mereka satu sama lain.
Yang tentu saja tidak semua kita tidak harapkan itu terjadi.
Oke, tapi sebetulnya perilaku sosial masyarakat kita itu memang gampang sekali ya.
Termantik oleh berita-berita hoax.
Kemudian informasi informasi yang berseliweran.
Meskipun pemerintah sudah berulang kali mengatakan berusaha untuk meredam.
Jangan percaya oleh berita hoax, ikuti dari informasi pemerintah begitu.
Secara statistik dalam kondisi normal saja.
Berita hoax itu beredarnya jauh lebih banyak daripada berita positif.
Ditambah ketika situasi emergency.
Itu akan ada dua.
Satu aktor yang memang secara sengaja menyebarkan informasi yang tidak baik.
Untuk mengambil kepentingan atau keuntungan dari kepanikan publik.
Dan masyarakat yang memang secara sukarela.
Kenapa? Karena ada kecenderungan secara psikologis.
Orang itu tidak mau takut sendirian.
Itu yang membuat dia ketika dia merasa ada informasi yang menakutkan.
Dia akan terus menularkannya kepada orang lain.
Tanpa ada perintah atau keinginan secara sistematis untuk melukai atau menyakiti orang lain.
Tapi ini dalam hal ini masyarakat kita itu lebih percaya informasi yang disampaikan pemerintah.
Atau berita-berita hoax soal corona?
Dari sejak 2018 terjadi penurunan tingkat kepercayaan terhadap pemerintah.
Dan apa namanya, media di seluruh dunia.
Media mainstream juga ya? Bahkan di negara-negara.
Bahkan di negara-negara maju seperti Amerika, Inggris dan sebagainya.
Artinya belum ada hubungannya dengan corona saja itu sudah terjadi.
Jadi apa namanya, apalagi ditambah situasi ketidakpastian.
Ini membuat kemudian masyarakat pasti akan mulai mencari jalannya sendiri.
Yang lagi-lagi tadi itu adalah bagian dari basic instinct tadi.
Sebetulnya Mbak Eni, apa yang harus dilakukan gitu?
Untuk kembali mengambil kontrol terhadap kepercayaan masyarakat gitu.
Atas penanganan virus corona ini kalau misalnya dilihat?
Pertama tentu ya tentu.
Ada satu pusat informasi yang benar-benar tersentralistik gitu.
Artinya bukan tersentralisasi, artinya terkoordinatif.
Artinya di antara pejabat pemerintah sendiri itu harus satu suara.
Dalam membuat, dalam menyebarkan maupun memberikan informasi kepada publik.
Nah, yang kedua yang paling utama tidak hanya sekedar nyata.
Biasanya kan orang percaya itu antara satu perkataan dengan satu perbuatan.
Jadi kalau mengatakan bahwa kita jangan khawatir terhadap.
Ada virus corona dan sebagainya.
Maka harus ada upaya-upaya yang konkret gitu dalam penanganan hal itu.
Hal-hal yang sifatnya teknis tentunya gitu kan.
Dan yang kedua, ini yang terkait dengan dampak ekonomi tadi.
Supaya tidak, sekali lagi supaya tidak ada panic buying sederhana.
Jadi pemerintah ini kan bisa sebenarnya mengumpulkan para pelaku pelaku utama di sektor real.
Terutama yang memberikan pasokan terhadap kebutuhan pokok.
Ini kan banyak pengusaha-pengusaha besar.
Katakanlah ini ada semacam press conference bahwa mereka menjamin bahwa pasokan ke distributor.
Di seluruh ya daerah itu akan tetap berlangsung secara aman dan juga tidak akan ada satu kekosongan gitu kan.
Nah, tetapi kalaupun kalau sudah sampaikan itu ya jangan ada nanti satu daerah mencari masker aja susah gitu kan.
Untuk mengantisipasi itu, kemarin kita rekomendasikan mestinya cepat pemerintah memberikan katakanlah masker gratis kepada masyarakat.
Dan itu belum dilakukan ya, Mbak ya?
Di beberapa instansi pemerintah dilakukan, tetapi yang ke masyarakat belum.
Nah, itu kan cukup ya daripada anggaran diberikan ke influencer gitu kan 72 miliar.
Itu kan lebih jauh lebih efektif itu gitu, yang hal-hal untuk penanganan meredam.
Agar posisi atau kondisi psikologi masyarakat stabil.
Ini bagaimana kemudian sekarang kan sudah mulai banyak yang habis sektor bahan bakunya karena memang kita menghentikan import dari China.
bagaimana sebetulnya harusnya pemerintah menyelesaikan itu
Akan menjadi momentum.
Jadi setiap kejadian apa pun termasuk kejadian ekonomi itu setiap musibah itu biasanya selalu ada berkah di baliknya.
Nah, ini sebenarnya berkah buat industri kita memperbaiki ya, memperbaiki industri kita.
Bagaimana ternyata industri kita walaupun tumbuh tapi mempunyai ketergantungan bahan baku impor.
Nah, ini kan saatnya kita betul betul mengupayakan mendorong industri industri substitusi impor.
Nah, momentumnya pas karena apa?
Dengan adanya.
Wabah virus corona di China, China ini kan sekarang berkembang menjadi yang namanya center dari global supply chain.
Jadi hampir semua industri itu tidak hanya Indonesia mempunyai ketergantungan terhadap China.
Karena China memang bisa murah karena apa?
Economic scale-nya sangat ini kan, mereka banyak memproduksi secara massal sehingga murah sekali.
Nah, tetapi dengan adanya ini kan akhirnya membuat para pelaku multinational corporation.
Ini juga beresiko tinggi.
Ternyata kalau ini ada masalah menjadi mampet semua.
Nah, ini kesempatan.
Kesempatan kita meyakinkan investor untuk berinvestasi di industri industri hulu kita, industri hilir kita, dan industri padat karya kita.
Nah, caranya apa?
Caranya ini ada momentum juga di dalam negeri, kita sekarang baru membahas yang namanya Omnibus Law.
Nah, Omnibus Law ini yang kita harus manfaatkan, cepat tangkap, ya harus gerak cepat ya, gercep kata anak sekarang.
Perizinan khusus lagi ke industri manufaktur.
Penyederhanaan perizinan di industri manufaktur.
Nah, ini bisa mestinya dibahas selama satu bulan ke depan.
Nah, kalau ini cepat diselesaikan, maka kita akan bisa mengambil peluang emas ini untuk menarik para investor di industri industri manufaktur.
Karena kalau industri manufaktur seandainya pun ya kita kelebihan memberi insentif, ini masih.
Manfaatnya masih jauh lebih besar.
Karena akan meningkatkan nilai tambah, penciptaan lapangan kerja, termasuk mengurangi tekanan defisit neraca perdagangan.
Oke, nanti kita akan tanya ke Mbak Devi apakah kemudian masyarakat kita dan juga pemerintah bisa melihat celah peluang itu tadi yang sudah disebutkan oleh Mbak Eni.
Kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita akan lanjutkan.
Mbak Devi, tadi berdasarkan penjelasannya Mbak Eni, ini kesempatan sebetulnya bagi pemerintah dan juga masyarakat untuk melihat peluang.
Di tengah ketakutan, di tengah ketidakpercayaan secara sosial, masyarakat masih bisa melihat peluang untuk tadi tidak menaikkan industri domestik.
Kalau di level hilir artinya secara eceran atau retail kita bisa lihat bagaimana.
Orang bisa tanda kutip memanfaatkan momentum ini.
Tapi yang paling penting kan tadi kalau kita bicara struktural berarti harus di level yang hulunya.
Dan itu pasti membutuhkan orkestrasi kebijakan.
Tidak bisa kemudian diharapkan masyarakat yang bisa mengambil inisiatif tadi.
Tentu saja tidak. Tapi artinya kalau melihat ini siapa sih yang jahat kemudian melakukan stok barang misalnya.
Kan sebelum Indonesia dinyatakan kemudian ada juga suspeknya, permintaan dari luar kan juga sangat tinggi untuk beberapa produk.
Misalnya mask dan sebagainya yang tentu saja.
Dimanfaatkan oleh orang-orang yang sekarang kita tahu berdagang itu sudah sangat global sifatnya.
Tidak perlu menunggu hal-hal yang apa namanya sulit karena udah ada marketplace dan lain-lain.
Artinya sebelum itu pun kalau bicara inisiatif di hilir tentu saja mudah.
Tapi kan yang penting itu secara negara, secara nation kita bisa memanfaatkan apa yang beliau sampaikan tadi.
Dan itu tidak mungkin dari masyarakat.
Artinya bolanya ada di tangan pemerintah bagaimana mengorkestrasikan tadi membuat kebijakan yang pro terhadap ketakutan rakyat saat ini ya.
Harus dilihat kendalanya, Mbak.
Kalau masyarakat itu kan selama ini sebenarnya tidak ada yang tidak ingin ya berusaha untuk katakanlah apakah di industri kecil ataukah di perdagangan, itu semuanya pingin gitu.
Tapi kan kendala mereka mengalami berbagai macam keterbatasan.
Nah, oleh karenanya ini perlu ya, perlu bukan intensif, insentif, perlu fasilitasi dari pemerintah.
Jadi mereka bagaimana semangat. Semangat saja kan nggak cukup untuk bergerak di kegiatan-kegiatan ekonomi.
Nah, bagaimana infrastruktur kelembagaan juga harus benar benar diperbaiki.
Katakanlah misalnya sekarang bagaimana UMKM atau industri atau pelaku perdagangan kecil ini bisa survive ketika misalnya kebijakan pemerintah dalam pemberian izin retail modern begitu masifnya.
Bahkan hadap-hadapan retail modern.
Nah, di mana celah ya, celah kota untuk usaha usaha mikro kecil nggak ada.
Nah, sehingga sekarang sebenarnya ini juga momentum yang tepat.
Biasanya ketika kita menghadapi suatu sulit, situasi yang sangat sulit atau emergency, itu baru bisa melahirkan kebijakan-kebijakan yang tepat.
Tapi menarik misalnya film dokumenter American Factory yang kemudian memotret bagaimana Amerika itu sulit sekali juga bertahan dari apa namanya industri Cina karena mereka juga punya problem.
Artinya bagaimana mentalitas.
Dari apa namanya masyarakat mereka yang memang tidak dibandingkan dengan Cina memang yang sangat produktif dan sebagainya.
Yang juga menjadi kendala membuat pabrik-pabrik di Amerika juga ketinggalan.
Artinya harapannya dengan momentum ini bukan hanya pemerintah yang juga kita dorong agar secara serius melahirkan serangkaian kebijakan yang mempermudah masyarakat untuk bisa bergerak.
Tapi kita sebagai masyarakat juga harus sadar kenapa China bisa sampai pada titik itu.
Secara apa namanya kultural mereka juga punya kedisiplinan yang luar biasa.
Yang harusnya itu juga sekarang bukan hanya tugas pemerintah, kita sendiri juga harus sadar.
Artinya mental masyarakat juga diuji dalam kondisi penyebaran virus corona saat ini ya, bukan hanya tanggung jawab pemerintah saja.
Etos kerja itu memang kita harus belajar banyak dari Cina.
Ini melihat sudah ada yang positif sampai 6 tadi sudah diumumkan oleh pemerintah, oleh juru bicara penanganan virus corona pemerintah.
Anda melihatnya eskalasinya akan semakin meningkat atau justru akan menurun nantinya panic buying di masyarakat, Mbak Devi?
Kalau kita lihat makanya bagaimanapun juga terlepas dari masalah influencer tadi, saya merasa itu tetap penting.
Karena kita tahu bahwa aksi panic buying kalau kita belajar dari sejarah, bahkan ketika tahun 2000 saja itu di luar negeri itu panic buying yang luar biasa.
Lalu banyak kejadian-kejadian yang menimbulkan panic buying luar biasa di luar virus pun itu juga terjadi.
Artinya apa? Influencer dalam artian untuk mengimbangi informasi yang menyesatkan itu tetap penting.
Kenapa? Kalau tidak, masyarakat itu akan tanda kutip akan halu sendiri.
Apa namanya, arus tsunami informasi yang tidak benar.
Kita sudah lihat bagaimana event politik itu sudah memecah belah negara kita.
Jangan sampai event virus ini kemudian memecah belah lebih parah lagi masyarakat kita.
Tapi yang dipersoalkan kan anggaran untuk influencernya apakah tepat dikeluarkan pada saat seperti ini dan apakah tepat juga sebesar itu.
Betul ya, Mbak?
Yang pasti tidak akan efektif kalau anggaran untuk influencer, jauh akan lebih efektif.
Misalnya tadi orang supaya tidak panik menghadapi wabah corona ya sedia.
Instrumen-instrumen, sarana-sarana agar orang menjadi yakin bahwa ya tidak perlu curiga kalau ada orang batuk.
Belum tentu corona juga gitu kan.
Nah, itu kan yang memicu-micu panik kan seperti itu.
Tapi kalau ada setiap kerumunan, keramaian, ini minimal ada tes untuk suhu badan dan sebagainya.
Maka orang tidak saling curiga antara satu dan yang lainnya.
Dan orang akan bebas, masih leluasa untuk bertransaksi di luar rumah atau bekerja melakukan aktivitas.
Apa pun termasuk aktivitas ekonomi di luar rumah.
Nah, anggaran itu jauh akan lebih efektif untuk digunakan hal hal seperti itu.
Tapi melihat penambahan jumlah pasien yang positif ini, menurut Anda ke depannya apakah akan naik apa
Kalau memang benar 6 itu Tentu nggak akan punya dampak yang luar biasa. sudah diumumkan tadi.
Kita berharap tentu dengan penanganan yang sekarang ini jauh lebih serius, lebih konkret.
Itu benar benar akan memastikan bahwa penyebaran virus ini benar benar tertangani dengan baik.
Nah, sehingga harapannya ya jangan bertambah.
Aja kita udah ketar-ketir apalagi bertambah gitu.
Kalau menurut Mbak Devi, masyarakat saat ini sudah mulai meredah, sudah mulai mempercayai pemerintah kembali.
Sehingga panic buying itu nggak akan terjadi.
Dalam konteks riset yang dilakukan Edelman dan sebagainya.
Sebenarnya tingkat kepercayaan masyarakat kita kepada pemerintah jauh lebih tinggi daripada tingkat kepercayaan masyarakat yang maju terhadap pemerintahnya.
Menyebabkan panic buying kita sebenarnya tidak separah di negara-negara maju.
Sebenarnya artinya memang kita punya peluang masyarakat kita itu apa namanya masih mudah untuk dikelola.
Nah, ini yang menurut hemat saya harus terus dipertahankan oleh pemerintah.
Memang, nah itu tadi problemnya yang membuat parah itu adalah membedakan dengan SARS 2013.
Pada saat itu belum ada Instagram atau Facebook atau apa pun media sosial.
Yang secanggih sekarang.
Sehingga kemudian emosi masyarakat global juga tidak seperti pada saat itu.
Oke, artinya apa yang harus dilakukan pemerintah?
Sosialisasinya harus berulang kali lebih masif lagi.
Memberikan pengertian kepada masyarakat.
Media-media mainstream harusnya seperti saya semakin serius juga untuk membanjiri berita informasi yang benar yang dimiliki oleh teman-teman ke media sosial.
Karena salah satu riset yang menunjukkan kenapa berita negatif itu menang daripada berita positif.
Teman-teman yang hebat ini lupa untuk serius masuk ke media sosial.
Mari sama-sama masuk media sosial.
Yang benar yang sudah dekorasi.
Atau bahkan terbalik.
Jadi media sumbernya malah medsos.
Nah, ini yang menjadi lebih parah.
Enggak sih, Mbak.
Selama ini kita berusaha untuk tetap berada di garis.
Mereka selalu dikurasi.
Dikurasi dengan baik.
Kalau menurut dari sektor ekonomi, apa yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk menjaga kestabilan ekonomi supaya ekonomi kita tidak terpukul dan masyarakat kembali lagi trust itu kembali diambil kontrolnya?
Ekonomi sederhananya dua sisi doang kalau ekonomi itu demand dan supply.
Jadi bagaimana memaintain agar demand ini terpenuhi dari sisi suplainya. Yang
Pasti wabah ini menyebabkan yang namanya supply shock.
Tidak hanya industri, termasuk juga pangan.
Sehingga ini memicu supply shock termasuk gula.
Nah, sehingga ini yang harus segera direspon.
Jadi kalau beras memang akan aman gitu.
Tapi kan kebutuhan pokok masyarakat tidak hanya beras.
Apalagi ini mendekati sekali lagi momen Ramadan dan Idul Fitri.
Nah, jadi bagaimana mencegah supply shock?
Ini tidak terus berlanjut.
Nah, itu yang akan secara ekonomi akan tetap stabil gitu.
Oke, jadi nanti kita akan menunggu bagaimana langkah tegas dari pemerintah.
Dalam memformulasikan strategi strategi ke depan.
Supaya kepercayaan masyarakat kembali.
Dan masyarakat tidak takut sehingga panic buying tidak terjadi kembali.
Meskipun kita juga berharap bahwa tidak ada penambahan kasus positif corona lagi di Indonesia.
Terima kasih sekali.
Kita dukung pihak kepolisian untuk menertibkan teman-teman yang tidak berempati terhadap situasi ini.
Barang-barang kebutuhan pokok.
Oke, itu betul sekali.
Dan terima kasih sekali Mbak Devi dan juga Mbak Eni atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Sejumlah massa yang tergabung dalam Aliansi Gerakan Anti Kekerasan Perempuan atau Gerak Perempuan.
Menolak sejumlah kebijakan-kebijakan pemerintah yang merugikan perempuan.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.